Kalau seperti ini terus, aku bisa kalah.
Ratu Naga Langit memiliki banyak jurus yang tidak bisa aku kalahkan dengan mudah.
Aku harus segera mengakhiri pertarungan ini.

Ini tidak seimbang.
Kalau seperti ini terus, istana akan habis terbakar terkena serangannya.
Aku harus membawanya pergi dari sini.
Beraninya kau memasuki istana Pajajaran.
Akan kuhabisi kau sekarang juga.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku

Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku

Aku

Aku akan menangkapmu.
Aku

Aku akan menang.
Aku

Aku
Aku

aku akan pergi ke istana yang lain

Aku

Aneh sekali itu.

Bismillahirrahmanirrahim.
Aku tidak bisa.
Menghadapinya saat ini.
Baik aku pergi sebelum semuanya terlambat.

Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.

Tidak akan kubiarkan.
Kamu menghancurkan istana Pajajaran.
Coba saja hadapi aku.
Aku tidak akan menyerah begitu saja.
Di manakah keberadaan Nimas Rara Santang?
Aku tidak.
Melihat Rai Rarasanta.
Aku melawan Raja Jampari.
Kalau begitu, aku izin.
Aku ingin sholat terlebih dahulu.
Baiklah, Raden, kalau begitu aku akan mencarinya.
Setelah aku sholat.
Aku akan membantu mencarinya.
Sesuatu telah terjadi di sana.
Nimas Rara Santang sedang bertarung melawan Ratu Nagalangit.
Aku akan ke sana, Raden.
tapi aku adalah penuasa
Malu-maluin juga. Tapi aku adalah
Kau tidak akan bisa melawanku. Ingatlah.
Kesombongan akan menghancurkan.
Kalau seperti ini.
Terus, aku bisa kalah.
Ratu Naga Langit memiliki banyak jurus yang tidak bisa aku kalahkan dengan mudah.
Aku harus segera mengakhiri pertarungan ini.
Akhirnya aku bisa mengalahkannya.
Dan aku bisa menunaikan sholat.